Pakar kuliner William Wongso mengatakan alat masak yang digunakan juga mempengaruhi cita rasa otentik Chinese food. Chinese food itu the key.